Gubernur Jenderal antara lain adalah bagaimana kita menggiatkan pengajaran bahasa.
Pak Presiden baru saja menerima kunjungan dari Gubernur Jenderal Australia David Hurley.
Yang beliau juga akan segera mengakhiri masa tugasnya akhir Juni nanti.
Nah, beliau kan sebagai gubernur jenderal sehingga pada saat pembicaraan bilateral.
Lebih kepada upaya untuk memperkuat people to people contact.
Jadi yang dibahas oleh Presiden dan Gubernur Jenderal antara lain adalah bagaimana kita menggiatkan pengajaran bahasa.
Misalnya di Indonesia tentunya bahasa Inggris.
Tetapi di Australia adalah bahasa Indonesia.
Karena di Australia bahasa Indonesia diajarkan, tetapi perlu penguatan.
Karena kita yakin bahwa bahasa akan menjadi jembatan yang sangat baik bagi upaya kita untuk mendekatkan people to people contact.
Kemudian yang kedua, Gubernur Jenderal memang sangat aktif untuk dalam bidang upaya untuk mendekatkan hubungan antara kedua negara.
Misalnya beliau adalah salah satu pendiri dari Ikatan Alumni Pertahanan Indonesia Australia.
Kemudian beliau aktif di Youth Exchange.
Beliau aktif juga di Interfaith Dialogue.
Dan kita sedang mempersiapkan Interfaith Dialogue yang kedua di Australia pada tahun ini juga.
Dan tadi juga dibahas oleh Bapak Presiden.
Jadi sebenarnya intinya itulah yang dibahas oleh Bapak Presiden dan Gubernur Jenderal.
Lebih kepada upaya untuk memperkuat people to people contact.
Di sana sini dibahas sedikit mengenai masalah ekonomi tentunya.
Dan sebagaimana teman-teman ketahui bahwa tahun ini kita memperingati 75 tahun hubungan diplomatik.
Dan antara ASEAN dengan Australia 50 tahun.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.